Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Pak Dirkrimum Polda Metro Jaya. Pagi ini saya akan mengupdate.
Paranormal yang ada di Tangerang.
Baru saja saudara Y kita amankan. Jadi sudah lengkap. 4 pelaku ini sudah kita keseluruhannya sudah berhasil kita tangkap.